Duaan.
pemahaman pemahaman pemahaman
Seorang perempuan pemilik warung sembako.
Asal Kampung Pamahan, Pebayuran, Bekasi, Jawa Barat.
Menjadi korban begal pada Rabu malam.
Dalam rekaman kamera warga.
Tampak sepeda motor korban terjatuh.
Di lokasi kejadian pun terlihat banyak warga.
Korban sempat berduel dengan para pelaku.
Yang membawa celurit hingga terjatuh dari kendaraan.
Meski berhasil mempertahankan sepeda motornya,
Korban kehilangan ponsel yang dirampas.
Para remaja geng motor.